Rumahnya Pak Aceng?
Kami mengantarkan motor baru Pak Aceng.
Doa kamu hebat, Kum. Langsung terkabul.
Apa sih tuh kamu kayak perangko aja nempel melulu begini ah.
Biarin aja, Moms. Aku kan gak mau jauh-jauh dari Moms.
Pokoknya ya Tut, mau ke kantor polisi kek, mau ke pengadilan.
Mama rela jual rumah.
Jual tanah, jual sawah, semua habis juga nggak apa-apa.
Harta mah bisa dicari, tapi kalau anak gak ada gantinya.
Eh, kain pelnya mana?
Mas Yogi. Mohon. Beliau ini Bu Yoyo.
Beliau ini orang hebat.
Sudah banyak warga Ciraos ini yang dikirim jadi TKW di luar negeri.
Bukan cuma itu, ada yang dari Cidahu, Cibarengkok, Cikadu, dan Ciberem.
Jumlahnya sudah ribuan, Pak.
Mari Pak, saya kenalkan ya.
Pak Mulyadi ke mana aja, udah lama gak ketemu, gak kelihatan.
Iya, Bu, sekarang saya ditugaskan di Sukabumi.
Bu Yoyo, kenalkan ini Pak Sogi.
Mas Kades yang baru di Ciraos.
Aduh, senang sekali saya bisa kedatangan tamu penting ini.
Saya yang tersanjung bertemu dengan Ibu Yoyo yang hebat.
Pak, Bapak bisa aja.
silahkan silahkan duduk pak
silahkan silahkan bapak bapak
Silakan, silakan, nggak apa-apa kok. Punten ini ya di.
Ini juga belum dipel nggak apa-apa.
Aduh, di sini tuh udaranya masih seger ya.
Iya, Pak, memang segar di sini.
Kenalkan, ini anak saya.
Tuti Hartuti, Pak.
Cantik ya.
Moms, bilangin sama omnya.
Kok udah punya Kang Kusoy.
Pak Sogi sama Pak Mul mau minum apa?
Gak usah repot-repot, Bu Yoyo.
Gak usah repot-repot, kita mah cuma sebentar ya.
Eh, cuma sebentar.
Moms, Moms temenin Om Sok sama Omul ngobrol yuk.
Oh muhun, kelihatan Ibu.
Sama cantik seperti ibunya.
Pak Sogi bisa aja.
Kalau begini mah sepertinya saya akan betah di sini.
Iya Pak, insya Allah betah tuh.
Pernah saya beliin, sekarang saya mau beliin si Aceh.
Wah, Ici dapat pulsa lagi 50.000.
Ada apa, Cek?
Enggak, Wak.
Kamu mah kebanyakan main internet.
Jadinya gitu ngomong sendiri.
Ya, sok duduk.
Biar Wak yang bikinin, Kos.
Saya ke sini mau minta tolong lagi.
Cariin rumah untuk askades yang baru.
Tapi ini teh bukan beli, tapi ngontrak.
Atuh aing ngontrak mah banyak sob rumahnya.
Satu lagi, Kang, kalau bisa rumahnya jangan yang gede-gede.
Yang kecil aja.
Karena askadesnya masih single, belum berkeluarga.
Insya Allah secepatnya saya dapat kontrakannya.
Iya, Kang, makasih ya, Kang.
Sepertinya saya harus pamit.
Mau keliling-keliling lagi melihat desa Ciraos.
Baik, Pak, baik, Pak.
Terima kasih minumannya ya.
Sama-sama Om Sok, Om Mul.
Kayaknya orangnya baik ya, Tut.
Moms, Moms tahu aja kalau Om Sok itu udah jadi incerannya aku.
Om Soknya jadi cadangan dong, Moms.
Moms, jumlah cewek itu sekarang lebih banyak daripada jumlah cowok.
Jadi persaingannya itu ketat, Moms.
Nah, kita sebagai cewek harus punya cadangan.
harus punya cadangan
Tuh buktinya si Kang Kusoy sampai sekarang gak nembak-nembak aku.
Kamu mah ada-ada aja orang jadi cadangan.
Udah lanjutin ngepel, nyapu.
Kang Aceng kelihatan baik-baik saja.
Gak seperti orang kesurupan.
Sabar ya, Ceng. Sebentar lagi juga sembuh.
Kang Aceh kesurupan apa?
Gak tahu, Pak Oding.
Kang Aceh dari kapan kesurupannya?
Nggak tahu, Kang Jajang.
Tuh, obatnya datang.
Ceng, nih apel manisnya, makan.
Kok apelnya dulu, bukannya pinang dulu biar pahit?
Dang, sudahlah, Dang.
Kita doakan Aceng agar yang hilang bisa diganti dengan yang baru.
Rumahnya Pak Aceng?
Kami mau mengantarkan motor baru Pak Aceng.

ya lu lihat kum
Saya, Kum. Itu.
Kalau begitu kami permisi dulu, Bu, Pak.
Saya jadi orang baik sekarang.
Motor baru, Dang.
Gak lucu.
Makanya jangan coba-coba ngerjain emak.
Ya ampun, Dang.
Di Ciraos teh nggak ada yang punya motor sekeren ini.
ya ampun dang
Ampun, ini motor teh kenceng banget, Dang.